Kami awali CNN Indonesia Prime News akhir pekan malam hari ini dengan update informasi verifikasi 5 parpol baru dari Kementerian Hukum dan HAM.
Partai Persatuan Indonesia atau Perindo yang berangkat dari organisasi masyarakat mengatakan mereka sudah mengantongi status berbadan hukum sejak 8 Oktober.
Sebelumnya, Menteri Hukum dan HAM Yasona Hamonangan Lauli mengatakan bahwa Partai Perindo tidak mengurus sertifikat badan hukumnya, partainya dari nol.
Hal tersebut tidak dimungkiri oleh Ketua DPP Perindo bidang politik, Yamin Tawari.
Dalam perjalanannya ada perombakan kepengurusan dalam tubuh Partai Perindo.
Itu yang membuat mereka kembali memasukkan berkas susunan kepengurusan baru yang disahkan oleh Menteri Yasonna Laoly pada awal.
Marilah kita panjatkan puji syukur. Saya Jumat lalu sampai hari ini itu banyak.
Sekali yang terjadi. Akhir. Jadi mudah-mudahan setelah ini sudah selesai. Jumat lalu. Perindo. Selamat sore dan selamat datang di DPP Partai Perindo dalam acara syukuran Hari.
Ada sejumlah pro dan kontra mengenai lolosnya Partai Perindo yang kabarnya memakai badan hukum dari partai lain untuk bisa lolos verifikasi faktual dan juga administrasi di Kementerian Hukum dan HAM.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan dan juga mengklarifikasi hal tersebut,
Kami akan terhubung dengan Fitriah Sungkar yang saat ini berada di kantor DPP Perindo.
Fitri, apa yang bisa Anda klarifikasi terkait dengan isu yang berkembang di masyarakat bahwa Perindo berhasil lolos verifikasi?
Namun selama ini Perindo memakai badan hukum partai lain.
Seberapa sah keputusan ini dan apa jawaban dari Perindo?
Tadi saya sempat berbincang bahwa memang sebelumnya Partai Perindo menggunakan nama partai lain.
Yaitu Partai Indonesia Sejahtera yang kemudian diganti nama dan kepengurusannya menjadi Partai Persatuan Indonesia atau Partai Perindo.
Dan pada tahun 2014 mereka mengatakan bahwa sebenarnya, maaf maksud saya sejak tahun 2014 mereka mengatakan bahwa Partai Perindo sudah berbadan hukum.
Tepatnya pada tanggal 8 Oktober 2000.
Dan sejak saat itu Partai Perindo sendiri tetap masuk melakukan kegiatan-kegiatan yang biasa dilakukan.
Oleh partai lainnya.
Namun jika dikonfirmasi memang sejauh ini Partai Perindo mengatakan mereka sudah berbadan hukum yang sah.
Dan sudah diakui oleh Kementerian Hukum dan HAM. Dan
Walaupun sebelumnya kita.
Bahwa pernyataan yang dikeluarkan oleh Yasona Lauli kemarin.
Ia mengatakan memang sejauh ini dari Kementerian Hukum dan HAM tidak mempermasalahkan.
Bahwa ada perubahan nama di badan Partai Perindo sendiri.
Baik, terima kasih Fitriah Sungkar atas klarifikasi Anda dan juga update perkembangan terkini.
Terkait dengan status badan hukum partai baru ini, yaitu Partai Perindo.